Aku jadi penasaran.
Seperti apa ya mamanya Al?
Taruh meja.
Itu apa, Mas?
Tante tahu Al sudah bikin kamu kecewa.
Maaf ya, Tan, sebelumnya.
Aku benar-benar gak nyangka sebenarnya.
Apa benar, Tante?
Karena tante yang aku kenal.
Tante memang depresi.
Dan tante sempat dirawat selama 3 tahun.
Di Penang, Malaysia.
Tahu kalau Al pasti menunggu momen yang tepat untuk memperkenalkan kita berdua.
Kamu pokoknya jangan salah paham.
Kamu jangan sakit hati.
Dia cuma mau yang terbaik.
Untuk mempertemukan kita berdua.
Jangan tinggalin rumah ini.
Kenapa harus minta maaf?
Untuk masalah Allah.
Pastinya aku akan selalu maafin kok.
Tante udah jadi mama mertua kamu.
Jangan panggil tante lagi ya.
Panggil aku mama.
Aku bakal kasih mama.
Seseorang yang bisa mama sayangi seperti mama menyayangi anak sendiri.
Seseorang yang spesial itu Andin kan?
Seperti mama menyayangi kamu.
Dari awal pertama ketemu aku juga udah sayang.
To you.
Mungkin Tuhan masih kasih aku kesempatan untuk mempertahankan rumah tangga ini.
Aku akan berjuang lagi.
dan berjuang lagi
Dan aku masih punya waktu 4 bulan untuk membuat Mas Al untuk jatuh cinta sama aku.
Syukurlah, Mama gak ada ngebahas tentang Roy.
Tapi ngelihat Mama dan Andin begitu dekat seperti ini, hati gue malah gak tenang.
Gimana kalau suatu hari nanti mama tahu siapa Andin sebenarnya?
Apakah semuanya akan berubah?
Udah malam, kalian istirahat ya.
Go to sleep.
Kita kan.
Selamat istirahat ya, Ma.
Ini aku tidur di sini.
Barang-barang aku juga dipindahin semua ke sini.
Ya mau tidur di mana lagi kamu?
Mama kan sekarang udah nginep di sini.
Nanti kalau dia ngeliat kita pisah, bingung lagi.
Oh, karena mama, jadi kamu ketakutan ya?
Aku pikir karena kamu udah cinta sama aku.
Tata belum.
Ya.
nggak usah nyari
Mas, aku boleh minjem handphone kamu nggak?
Kalau misalkan aku suruh papa untuk besok datang untuk ketemu sama mama kamu.
Boleh nggak, Mas?
Kamu udah sama Al?
Kalian udah baikan belum?
Udah nih, aku udah sampai Jakarta.
Tadi Mas Al jemput aku di Bogor.
Kalau kalian udah baikan, Papa seneng dengernya.
Papa mau nggak kalau misalkan besok datang ke rumah untuk ketemu sama mamanya Mas Al?
Bagus kalau kayak gitu. Kalau misalnya papa ketemu, papa pasti kaget.
Ya udah, Pak, kalau gitu.
Alhamdulillah, syukur Andin dan Al sudah baikan.
Aku jadi penasaran seperti apa ya mamanya Al.
Taruh meja aja.
Itu apa, Mas?
CCTV? Buat apa?
Saya tidur di sini, kamu tidur di sana.
Guling ini sebagai pembatas.
Terus CCTV itu sebagai pengawas.
Kalau kamu udah ngelanggar batas.
Ya ampun Mas, gitu banget sih Mas, pakai CCTV, ada pembatasnya.
Aku tuh bukan tipe pemaksa.
Ya, tapi tergantung kamunya nanti hilaf lagi.

Kamu kenapa bisa depresi, Mas?
Andai kamu tahu kalau kamu penyebabnya, Din.
Apa udah tidur sana, bahasnya besok pagi aja, udah ngantuk saya.
Awas ya, melanggar batas guling.